Dermaga JICT di Tanjung Priok, Jakarta Utara.
Kami selaku SMC, kami menerima barang tersebut. Terima kasih. Ya. Oke. Oke, thank you, Mas. Selamat siang. Assalamualaikum. Kita lihat di sana ada prajurit gabungan TNI dan juga Polri, Basarnas.
Kemudian kalau kita lihat di sini adalah dermaga JICT Tanjung Priok, Jakarta Utara.
Sepertinya tim aparat gabungan kembali menemukan serpihan-serpihan badan ataupun badan pesawat begitu yang hancur.
Yang diduga merupakan bagian tubuh pesawat Sriwijaya Air SJ180.
Dan memang dermaga JICT ini digunakan sebagai tempat berlabuhnya kapal-kapal.
Ada 10 KRI yang kemudian dikerahkan untuk pencarian ataupun juga evakuasi terhadap bangkai pesawat, serpihan-serpihan badan pesawat Sriwijaya Air SJ182 PKCLC.
Dan saat ini proses pencarian masih terus dilakukan oleh.
Tim aparat gabungan yang melakukan pencarian.
Begitu dilakukan pencarian tidak hanya di perairan saja, tapi juga di dalam laut lewat komando pasukan katak yang dikirim menyelam ke dalam laut.
Kemudian ada beberapa juga pencarian melalui udara untuk mencapai titik yang diyakini oleh Basarnas adalah titik koordinat dari jatuhnya pesawat Sriwijaya Air PKCLC ini.
Dan kalau kita lihat di sini sepertinya.
Yang ditemukan adalah sebuah koper berwarna coklat yang berisi banyak dokumen.
Begitu, saat ini kita sama-sama menyaksikan secara langsung ada banyak dokumen yang berada di dalam koper ini.
Kalau sebelumnya juga produser lapangan kami yang berada di dermaga JICT melaporkan sudah ada dua kantong yang diduga berisi bagian atau badan-badan pesawat yang pecah begitu.
Yang kemudian dikirim ke Rumah Sakit Polri Kramat Jati untuk dilakukan.
Penyelidikan atau identifikasi dari tim Disaster Victim Identification.
Kemudian juga dikabarkan ada satu kantung pula yang berisi ya atau diduga berisi bagian tubuh begitu korban yang menjadi korban di jatuhnya pesawat Sriwijaya Air PKCLC ini.
Kita masih melihat di sini tim DVI Polri.
Menggelar temuan yang ditemukan di sekitaran perairan Kepulauan Seribu di antara Pulau Laki dan Pulau Lancang.
Di sini memang data-data ataupun benda-benda ini harus dikirimkan, kemudian akan dicocokkan begitu dengan data antemortem ataupun postmortem.
Yang sudah didata terlebih dahulu oleh keluarga korban di Posko Crisis Center yang ada di Bandara Soekarno-Hatta.
Rumah Sakit Polri Kramat Jati, Jakarta Timur.
Ya, tadi juga sudah dilaporkan oleh rekan kami yang berada di lapangan, memang cuaca pada siang hari ini cukup mendukung pencarian karena cukup cerah begitu, sehingga ini nantinya bisa membantu proses pencarian dilakukan oleh tim dari TNI dan juga Polri melakukan pencarian terhadap pesawat yang jatuh ataupun terhadap korban.
Kita simak pernyataan dari Basarnas terkait dengan penemuan.
Benda ini. Terima, setelah diselidiki.
Kemudian kami sebagai
kemudian kami sempat
Akan menyerahkan barang bukti tersebut kepada KNKT.
Saya kira itu yang perlu saya sampaikan.
Mungkin nanti teman-teman itu seperti apa yang di barang bukti tersebut nanti akan diserahkan, dijelaskan oleh KNKT.
Terus, terus. Baik, terima kasih.
Saya selaku koordinator tim DVI fase 1 di Pelabuhan Tanjung Priok.
Setelah melakukan pemeriksaan terhadap barang yang diserahkan KRI Kurau, kami mengambil properti berupa baju anak-anak warna pink.
Untuk serpihan-serpihan badan pesawat nanti akan kami serahkan ke KNKT.
Jadi kami mengambil untuk DVI barang bukti body part ataupun properti dari korban dari pesawat Sriwijaya Air yang jatuh.
Saya kira itu yang perlu kami sampaikan.
Proses untuk penyerahan barang bukti.
Dengan demikian untuk kegiatan ini selesai.
Itu tadi penemuan di dermaga JICT Tanjung Priok, Jakarta Utara yang diduga merupakan benda ataupun properti milik dari korban pesawat Sriwijaya Air PKCLC.
Yang jatuh di perairan Kepulauan Seribu.
Tadi Basarnas mengatakan bahwa nanti.
Nantinya benda ini akan langsung dikirim oleh Basarnas dan juga tim DVI Polri untuk kemudian dilakukan penyelidikan oleh tim dari KNKT.